Presiden Joko Widodo Jumat pagi meresmikan bendungan kering pertama di Ciawi, Bogor, Jawa Barat.
Peresmian bendung ini dilakukan bersama pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, serta Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Nantinya bendungan ini akan memberi dampak kepada 12 kelurahan yang diharapkan tidak lagi banjir.
Bendungan Ciawi ini mampu menampung 0,5 juta meter kubik.
Dalam peresmian itu Jokowi juga mengungkapkan tiga persoalan utama DKI, yaitu banjir, macet, dan tata ruang.
Menurut Presiden, untuk menyelesaikan persoalan banjir, siapa pun Gubernur DKI Jakarta perlu melakukan normalisasi 13 sungai secara konsisten.